Partai Gerindra memastikan hanya ada satu calon presiden yang akan bertarung pada Pilpres 2019 mendatang.
Gerindra menutup kemungkinan akan ada capres lain selain Prabowo Subianto.
Ketua DPP Partai Gerindra Ahmad Riza Patria mengatakan,
Gerindra menghargai usulan-usulan yang berkembang di masyarakat soal capres dan cawapres.
Namun Gerindra memastikan Prabowo akan tetap maju sebagai calon presiden.
Bukan sebagai cawapres atau kingmaker.
Riza menambahkan keputusan tersebut sudah bulat dan telah disampaikan di forum resmi Rakornas Gerindra beberapa waktu lalu.
Sebelumnya, dalam pertemuan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahurmuziy.
Dengan Ketua Tim Pemenangan Prabowo Sandiaga Uno, ada perbincangan politik soal Pilpres.
Kedua partai pun membuka opsi untuk memasangkan Joko Widodo dengan Prabowo Subianto.
Memang dalam beberapa bulan terakhir.
Ada beberapa orang atau sekelompok orang yang mencoba mendorong agar Pak Prabowo sebagai cawapres.
Ada juga sekelompok orang atau sebagian orang yang juga mendorong agar Bapak Prabowo sebagai kingmaker.
Kami menghormati, menghargai masukan dan keinginan sekelompok orang.
Tapi sekali lagi kami pastikan kami di internal Partai Gerindra sudah selesai.
Seluruh daerah dari Aceh sampai Papua, dan kami sudah sampaikan di forum Rakornas kami.
Bahwa calon presiden 2019-2000 adalah Bapak Prabowo Subianto.
Jadi peluang untuk Bapak Prabowo sebagai cawapres maupun kingmaker sudah kami tutup.
Jadi mohon masyarakat memahami mengerti bahwa calon presiden yang terbaik.
Bagi Partai Gerindra, Partai Koalisi, dan bagi bangsa ke depan adalah Bapak Prabowo Subianto.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menanggapi isu mengenai pemberian mandat capres.
Yang akan dialihkan kepada Gatot Nurmantyo.
Prabowo menegaskan pencalonan.